Terima kasih masih bersama kami di Redaksi Jawa Timur.
Di segmen kedua ini kita awali dari Jombang.
Sejumlah warga di Desa Morosunggingan mengembalikan bantuan telur dari Kementerian Sosial.
Hal ini karena telur yang dibagikan sudah berbau busuk dan dipenuhi belatung.
Banyaknya warga yang komplain membuat distribusi bantuan dihentikan.
Beginilah kekecewaan warga miskin Desa Morosungginang, Jombang saat memecahkan ratusan telur busuk.
Di depan perangkat desa yang telah membagikan telur sumbangan dari pemerintah.
Ratusan warga miskin penerima manfaat KPM dari program Kementerian Sosial Bantuan Pangan Non-Tunai BPNT.
Sedang menunggu giliran untuk menukarkan kartu geseknya dengan bantuan telur dan beras.
Setelah mengantri, warga mengambil paket bantuan telur 2 box berisi masing-masing 10 butir telur dan beras 7 kg.
Sangat disayangkan, saat akan dibawa pulang, bau menyengat muncul dari telur yang dibawanya.
Bahkan salah seorang warga menemukan telur yang dibawanya sudah dikerubungi belatung.
Ada kondisinya seperti apa?
Pecah-pecah gitu, Mas.
Ada ulernya tuh?
Ada ularnya banyak, besar-besar.
Terus tadi ditukar atau?
Sementara perangkat desa tidak membantah banyaknya box telur yang dipenuhi belatung.
Sangat ironis, jumlahnya mencapai 50 hingga 60% dari total box.
Kondisinya ya seperti itu.
Kondisinya karena kan perangkat tidak berani, Pak.
Terus tadi yang berbelatung sempat ditukarkan warga?
Iya, ditukarkan, Pak.
Banyaknya warga.
Yang komplain membuat pihak desa akhirnya menghentikan pembagian BPNT.
Pihak desa meminta warga untuk sabar karena telur busuk ini adalah kesalahan dari suplaiernya.
Permasalahan telur busuk juga terjadi di Kecamatan Bareng, Mojoagung, dan Kecamatan Ploso.
Program Kemensos untuk warga miskin masing-masing senilai Rp110.000.
Dengan harapan dapat meringankan beban kebutuhan warga miskin.
Sutomo Raharjo, Jombang.